Ke dalam jauh loh, ntar kakinya pegel.
Maaf bang, kalau mau jalan kaki silahkan.
Pok, kopi dua gelas.
Atu-atu apa sekaligus?
Udah beli aja deh, Bang.
Ntar kalau udah beli terus ketemu,
Kan bisa buat Tati.
Udah 2 lebaran Tati nggak dibeliin selop.
Iya, ada apa?
Slopnya bagus, istri saya pengen lihat.
Kalau mau beli di sana, di pasar Tanah Abang, di toko Kahakung.
Saya kemarin juga belinya di sana sama Bu Nur.
Jadi bukan di mall?
harganya tiga ratus lima puluh ribu
Akhirnya gue tahu rumah Eni.
Jalan duluan deh ya.
Mau ke mana lo berdua?
Mau beli selop, Mak.
Katanya mau beli rumah, kenapa beli selop?
Uang dari hasil jualan batu akiknya cuma cukup buat beli selop.
Gue udah bilang kan, janjinya beli rumah.

bukan beli selop
Lagian kan Lebaran masih jauh, ngapain beli selop sekarang?
Buat Bu Nurmala.
Lo emang mantu teladan.
Orang lain dibeliin selop.
Pur, belum sampai juga. Kata bapak saya, jangan menyerah, pangkalan sudah deket.
Bukannya bantuin malah ngeledek lu.
Jadi lu dituduh ngambil sendal sama bini si Sopian? Belum tahu gua dia.
Kayaknya emang belum, Mak. Orangnya nggak gaul.
Gue kagak terima anak gue dituduh maling.
Saya juga, Mak.
Kalau kagak terima, mestinya sebagai lakinya lu marahin dia.
Enak aja nuduh anak gua.
Ya, saya kagak mau ribut.
Kagak mau ribut tapi kagak berani.
Mak, mak, jangan marahin Bu Nurmala.
Enggak, gue mau ngaji, takut telat.
Nanti kagak dapet tempat nyender.
Saya bukan ngeledek, cuma nanya.
Emang kalau ban kempes bisa dikompa pakai air?
Anterin ke rumah.
Ban motor saya kempes.
Gak mau ah sama Om Tisna, kan keringetnya bau.
Mau milih bau keringet apa milih jalan kaki?
Iya, kabar baik aku, Bang.
Bang, jangankan cuma 100.
1000 demonstran pun aku sanggup siapkan buat abang.
Demonstran aku ini profesional.
Ada yang kelas 1.
Harganya 500.000 sehari.
Dia pandai itu, Bang.
Teriak-teriak sama menjawab pertanyaan wartawan.
Ada juga 300 ribu.
Ya di bawah lah.
Di bawah itu harganya.
Kelas 2 itu.
Harganya 300 ribu.
Cuma dia pandai teriak-teriak.
Nggak bisa jawab pertanyaan wartawan.
Bisanya cuma pelangak pelongok saja.
Abang cari aja tempat lain.
Empok, makan dulu.
Kan biasanya anak sekolah 7.000.
Kan tadi aku mau jatuh.
Terus aku kaget juga.
Jadi aku korting 4.000.
Memang keringat saya masih bau?
Maaf, tadi Pipi lagi dinas.
Pipi gak denger suara hp Mimi.
Iya, HP Pipih, HP Mimi memang dipegang sama Mimi.
Memang Mimi butuh berapa buat bayar calo cerai teh?
Tuh, kata Pipih juga jangan cerai.
Kan biayanya juga mahal.
Ke dalam jauh loh.
Ntar kakinya pegel.
Kalau mau jalan kaki silahkan.
Pok, kopi 2 gelas.
Atu-atu apa sekaligus?
Jangan sekaligus lah.
Nanti saat kau minum kopi yang kedua,
Sudah terlalu dingin, tak enak.
Pok, kata Bang Patar jangan sekaligus.
Nanti kalau saya mau minum kopi yang kedua.
Sudah terlanjur dingin, tak enak.
Rupanya kau sedang bersedih.
Dia itu masih minta cerai sama kau?
Apa yang bisa aku bantu?
Jawaban kau tak nyambung.
Bang, ke Jalan Rawa Bebek 8, oke?
Lah terus oke-nya berapa?
Kalau.
Cuma 2 juta, aku bisa bantu.
Terima kasih, Bang.
Tak perlulah kau terima kasih sama aku.
Aku ini orangnya suka membantu orang yang susah.
Sekali lagi terima kasih, Bang.
Sudah aku bilang, tak perlu kau berterima kasih sama aku.
Yang penting kau kembalikan uang aku 2 juta.